Ya, informasi dari mancanegara kita pada malam hari ini kita awali dari kabut asap yang menyelimuti tanah air terlihat dalam citra satelit Badan Antariksa Nasional Amerika Serikat atau NASA.
Dalam citra terbaru tersebut, NASA juga mendeteksi sejumlah titik kebakaran yang terjadi di Pulau Kalimantan.
Citra satelit tersebut diambil menggunakan satelit Aqua milik NASA yang diambil pada 14 dan 15 September yang lalu.
Satelit dari NASA tersebut juga mendeteksi adanya kebakaran yang terjadi di Kalimantan sejak Agustus.
Namun jumlah titik api mulai meningkat pada awal September.
Satelit dari NASA juga merekam data pengeluaran karbon pada 17 September lalu.
Dalam hasil data tersebut, mayoritas kebakaran di Kalimantan terjadi di lahan gambut yang sulit dipadamkan.
Menurut NASA, kebakaran dari lahan gambut mengeluarkan banyak gas dan partikel yang dapat berkontribusi pada pemanasan.